CNN Indonesia Breaking News. Ya, kita lanjutkan breaking news. Saya akan berdiskusi soal penerapan PSBB di ibu kota yang kemudian juga ada aturan jerat hukum soal aturan sosial ini. Saya mungkin ke Pak Agus Pambagio terlebih dahulu. Pak Agus,
Dari kacamata Anda, dari yang Anda lihat bagaimana Pak soal PSBB di ibu kota, mulai dari aturan-aturannya sampai dengan kemudian ada sanksi jeratan hukum bagi pelanggar ini seperti apa?
Apakah tepat atau tidak sebetulnya?
Ya kan sudah ditetapkan.
Kalau saya kan dari dulu setujunya dengan karantina.
Tapi kan sudah dipilih oleh negara, yaitu PSBB.
Nah, PSBB tanpa hukuman itu nggak ada bedanya sama social distancing.
Nggak ada hubungannya.
Dan orang Indonesia tidak bisa hanya dihimbau.
Dia tidak akan pernah bisa.
Melakukan itu sehingga penyebaran.
COVID-19 juga tidak bisa dihindari.
Nah, itu yang menjadi persoalan sekarang adalah.
Sudah dipilih dan itu harus dijalankan.
Kalau ini dijalankan tidak ada sanksi hukumnya juga tidak akan jalan.
sanksi hukumnya kan ada di dalam undang undang enam tahun dua ribu delapan belas
Ada untuk administrasi kan di pasal 48 sanksinya.
Tentu meskipun masih harus membuat PP-nya.
Lalu yang pidana tadi Anda sebut di 93, 94.
Sekarang terserah bagaimana.
Orang untuk ganjil genap saja kan ada sanksinya 500 ribu.
Kalau ini yang lebih rawan dan lebih berbahaya.
Harusnya ada sanksinya.
Tanpa sanksi sebuah peraturan tidak akan sia-sia apalagi.
Ini urusannya soal kehidupan manusia.
Tapi kalau kemudian ada yang beranggapan ini agak berlebihan.
Sebetulnya karena harus dikenakan sanksi pidana dalam aturan.
Dalam kondisi seperti ini.
Menurut Anda bagaimana itu, Pak Agus?
Itu kan yang saya katakan tadi.
Kan kalau di peraturan gubernur tidak boleh tertulis.
Biasanya di perda.
Nah, sekarang itu ada sanksi administrasi di pasal 4.
Undang Undang 6 itu ada perintah PP.
Ya dibuat dulu perintahnya.
Yang penting minimal kalau orang urusan ganjil genap aja 500 ribu.
Masa ini nggak ada?
Soal pidana tentu itu nanti belakangan.
Kalau kita ambil Jordania, Jordania itu sanksinya 10 juta. Ya kan?
Dia pakai darurat militer.
Kalau ada pelanggar, Anda ditembak.
Maksud saya kita tidak mengarah ke sana.
Saya setuju sanksi denda saja.
Kalau denda nggak bisa, ya dikurung.
Berarti penuh, denda saja sudah.
Seperti 3G kan denda 500.
Yang itu yang paling mudah.
Sehingga itu nanti mau diapakan dendanya itu.
Mau masuk atau mau dijadikan di earmark, dijadikan untuk membantu teman-teman yang sekarang menderita.
atau teman teman di sektor informasi
Formal, UKM dan sebagainya.
Tentu ada peraturan perundang-undangan sendiri harus dibuat. Jadi intinya harus ada.
jadi intinya harus ada
Apa pun hukumannya, sekecil apa pun hukumannya harus ada.
Masa peraturan dilepas gitu aja, lalu bagaimana?
Nggak usah dibuat aja.
Tapi Anda lebih setuju kalau sebetulnya cukup denda secara ini saja.
Denda saja berapa?
Tidak perlu pidana begitu maksudnya?
Sekarang ini kecuali.
Dia melakukan tindak pidana kena KUHP lah.
Itu terserah nanti, saya bukan ahli hukum.
Tapi artinya harus ada denda.
Yang paling mudah ya denda.
Saya ke Mas Anam.
Anda melihat ini bagaimana ketika ada ancaman pidana?
Sesuai dengan Permenkes nomor 9 tahun 2020.
Aparat dapat melakukan penegakan hukum bagi pelanggar PSBB.
Sesuai ketentuan Undang-Undang Karantina Kesehatan.
1 tahun ancaman pidananya denda 100 juta rupiah.
Lembaga yang mengatakan bahwa perlu adanya sanksi.
Untuk soal penerapan kebijakan Komnas HAM.
Saya nggak dengar.
Sudah ngomong akhir Februari kemarin.
Itu karena kami melakukan pengkajian di beberapa negara.
Terutama juga negara-negara yang memiliki karakter sama dengan kita.
Banyak ritual keagamaan.
Banyak acara-acara kebudayaan.
Atau juga banyak kerumunan-kerumunan yang memang di situ pusat-pusat ekonomi misalnya begitu.
Lah, cuman pilihannya adalah memang bukan pidana.
Tapi pilihannya denda atau kerja sosial.
Karena kalau itu dipidana.
Lembaga pemasyarakatan sama rutan aja udah sesek.
Kok mau ditambahin lagi?
Padahal logika melawan COVID ini adalah jaga jarak.
Dan itu nggak make sense kalau kita pidana.
Memang tipologinya karena kita punya berbagai acara yang bikin kerumunan.
Denda dan kerja sosial.
Karena watak yang mau dibangun adalah solidaritas.
Karena tanpa solidaritas.
Nggak mungkin COVID ini bisa kita lawan secara bersama-sama.
Karena memang karakter dasarnya adalah ini kerja bareng.
Bukan kerjanya pemerintah.
Jadi memang harus di.
Bahwa sanksi itu juga mengintrodusir bangunan kesadaran.
Tidak hanya ngomong jera.
Itu yang kami pelajarin.
Kayak di India.
Misalkan orang dipukulin macam macam itu juga tidak baik.
Mending memang orang ditarik denda yang tinggi misalnya.
Atau kerja sosial.
Suruh menyalurkan bantuan sosial dan lain sebagainya.
Itu mungkin malah.
Dalam kondisi seperti ini.
Bukankah kemudian jerat hukum ini bisa salah satu menjadi indikator atau paling tidak menimbulkan efek jerah begitu bagi masyarakat yang melanggar misalnya?
Harusnya yang dibangun bukan menimbulkan efek jera sebenarnya.
Tapi menimbulkan kesadaran.
Efek jera itu kayak.
Kayak benar-benar ke saya.
Padahal ini sebenarnya levelnya adalah kesadaran.
Lah, membangun kesadaran adalah.
Informasi yang sangat cukup dan terus menerus kepada masyarakat.
Karena kalau tanpa kerjasama sama masyarakat,
Saat ini melawan COVID itu tidak mungkin.
Tagline-nya itu harus begini.
COVID ini musuh kita bersama.
Kesehatan kebutuhan kita.
Itu yang terus menerus kita harus kencangkan.
Karena kalau berangkat dari
Misalnya kalau dari India yang secara.
Kasat mata di apa?
Bisa kita lihat bagaimana koersivitas dari polisi mereka misalkan.
Atau kita melihat kebandelan masyarakat di beberapa negara di Eropa.
Sehingga banyak jatuh korban misalnya.
Karena terus menerus keluar dari rumah.
Nah, dua contoh itu bisa kita introdusir terus-menerus.
Apa kayak mau kayak India?
Ya kita pasti akan menolak.
Beberapa negara di Eropa yang juga bandel.
Kita juga pasti menyayangkan sikap kayak begitu.
Titik tengahnya adalah.
Sanksi tetap harus ada.
Itu nggak boleh kita negosiasikan lagi.
Sanksi harus ada.
Tapi model sanksinya.
Dan paradigma memberikan sanksinya yang harus berbeda.
Ya, meskipun kemudian kalau kita merujuk pada
Undang-undang karantina kesehatan yang memang ada sanksinya.
Ada sanksi untuk pidana ya, Mas Anam?
Iya, sanksi pidana di pasal 93 itu.
Dulu waktu menyusun itu memang mungkin paradigmanya.
Agak berbeda ya.
Kalau dalam diktum pidana biasa.
Ancaman hukuman 1 tahun itu termasuk pidana ringan.
Tapi denda 100 juta.
Itu termasuk bagian dari pidana biasa, bukan pidana ringan.
Nah, ini memang.
Memang agak kontradiksi sebenarnya.
Sebenarnya dulu waktu awal-awal kita mendorong.
Dorongnya adalah karantina dan perpu gitu loh.
Dan Perpu ini karena apa?
Undang-Undang Nomor 6 tahun 2018.
Itu tidak komprehensif.
Karena ada aturan yang lain yang juga diatur di Undang-Undang Penanganan Bencana.
Ada juga yang bisa digunakan di undang undang konflik sosial.
Kalau itu semuanya digabung.
Kita akan menangannya komprehensif.
Sekarang, siapa yang punya kewenangan penegakan hukum dalam konteks pelanggaran PSBB?
Kalau kita baca undang-undang PSBB.
Clear itu penyidik sipil dari kesehatan.
Tapi kan pasti punya komplikasi yang lain dalam konteks budaya kita.
Kalau Komnas HAM ngomongnya penegakan hukum harus tim terpadu.
Di situ ada PPNS, ada kepolisian,
Mungkin juga ada Satpol PP.
Atau yang lain yang bisa memastikan bahwa.
PSBB ini berjalan dengan tertib.
Dengan tegas, dengan disiplin.
Tapi juga di sisi yang lain membangun kesadaran bahwa.
COVID ini musuh kita bersama.
Dan kesehatan adalah kebutuhan kita bersama.
Kita jeda terlebih dahulu ya, Mas Anam dan juga Pak Agus.
Nanti kita akan bahas.
Kemudian karena ini sudah ada aturannya.
Dan memang sudah ada sanksi pidananya.
Ini kira-kira bagaimana kemudian penerapannya?
Apakah ini bisa efektif atau tidak sebetulnya untuk bisa menimbulkan efek jera?
Atau berupa sanksi begitu dalam kondisi seperti ini.
Dan bagaimana kemudian Pak Agus melihat pelaksanaan PSBB hari pertama di ibu kota?
Dari pantauan Anda atau dari Anda pantau sebenarnya bagaimana?
Kita bahas usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali saat lagi.
CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News.
Ya, Anda kembali bersama kami.
Kita masih membahas soal jerat hukum aturan sosial dalam masa PPSBB yang berlaku di ibu kota.
Saya ke Pak Agus sekarang.
Pak Agus, tadi Mas Khoirul Anam dari Komisioner Komnas HAM kurang lebih punya pendapat ya.
Sebenarnya hampir sama begitu.
Lebih baik tidak menggunakan sanksi berupa sanksi pidana.
Karena dalam situasi seperti ini bukan pendekatan sanksi pidana yang dianggap bisa membantu dalam situasi pandemi COVID-19 seperti ini.
Tapi kan ini sudah ada aturannya ya Pak Agus.
Jadi kalaupun ini diterapkan, menurut Anda ini jatuhnya apakah akan efisien, apakah akan efektif?
Atau ini lagi-lagi hanya sekedar sanksi saja, tapi di lapangan bisa jadi kemudian.

Ya harus ditegakkan.
Kalau nggak ditegakkan, ngapain diatur?
Nggak usah dibuat aturan aja.
Ketika itu diatur, ini masalah urgensi yang sangat tinggi.
Sudah diatur, tidak diterapkan, nggak usah diatur aja.
Bikin repot soalnya kan.
Saya hampir tiap hari sampai 5-10 kali diwawancara gini nggak dijalankan, ya percuma aja, bubarin aja aturannya.
Oke, tapi dari yang Anda lihat paling tidak sepanjang hari ini sebetulnya soal penerapan PSBB bagaimana dari yang Anda lihat, Pak?
Tadi saya coba, saya jalan naik mobil, saya di satu tempat di Jakarta Selatan, saya sengaja duduk di depan dengan supir saya.
Terus dicegat kepolisian, disuruh pindah ke belakang, berarti jalan.
Artinya itu masih berjalan dari Anda lihat sendiri begitu ya?
Iya, saya duduk di sengaja, saya duduk depan, saya bilang coba putar di sana, itu ada polisi, kita lewat depannya.
Saya di stop.
Suruh pindah ke belakang, pakai masker, ya jalan.
Itu kan baru awal-awal. Setelah itu harus dikenakan sanksi dong.
Sudah tidak boleh.
Mobil sedan hanya berdua, satu harus di belakang.
Kalau yang SUV 4, tapi 1, 2, 1.
Itu harus jelas.
Kalau tidak ditekan, orang Indonesia itu sangat hobi melanggar dan cuek.
Dia akan taat ketika dia kena pada dirinya.
Kalau tidak dia cuek, nggak peduli.
Tidak ada yang jarang sekali yang ujian mampu.
Nah, jadi itu ciri-ciri bahwa kita memang tidak taat, makanya kerjakan.
Kalau tidak, nggak usah diterapkan, bubarkan aja.
Jangan sampai kemudian sanksi ini hanya sekedar tulisan saja ya, tapi kemudian pelaksanaannya tidak dilaksanakan.
Kalau demikian tidak perlu dibuat tadi.
Selain sanksi kan juga harus ada bantuan sosial dan sebagainya itu dikerjakan.
Ini sudah hari keberapa?
Harusnya sudah minggu lalu yang itu dikasih makan.
Bantuan sosial baik Pemda maupun pusat.
Karena orang sudah lapar.
Kalau ini terjadi apa-apa, bagaimana?
Negara harus membiayai makan itu.
Tapi kalau kita lihat dalam konteks atau paradigma hari ini, dalam konteks masalah pandemi wabah begini.
Tadi kan kalau menurut dari Mas Anam, rasa-rasanya kurang tepat kalau kemudian menggunakan instrumen pidana begitu.
Iya kan saya juga tadi katakan jangan pakai pidana dulu, pakai denda aja.
Di semua negara juga didenda kok.
Apa susahnya lebih mudah kan?
Denda nggak mau bayar, orang lagi susah.
Ya orang supaya dia harus hati-hati, supaya tahu dia uangnya terbatas, supaya tidak denda harus hati-hati.
Ketika dia melanggar, ya harus bayar denda.
Oh, kita kan bernegara katanya mau baik.
Kalau ngemplang lagi bilang saya saudaranya jenderal ini, saya saudaranya menteri ini, ya repot lah.
Ya, meskipun kemudian konsekuensinya ada sejumlah masyarakat yang terdampak ya, misalnya katakanlah seperti ojek online begitu yang harus terdampak secara finansial, secara keuangan karena ada aturan.
Terdampak bukan hanya ojek saja, Mas.
Kenapa selalu negara dan sampean dari wartawan juga selalu mengatakan ojeknya?
Semua angkutan umum terdampak, semua manusia kita terdampak.
Tapi berlebihan perlindungannya kepada online.
Itu harusnya si aplikatornya bertanggung jawab karena dia yang membesarkan sampai segitu besar.
Baik, saya ke Mas Hoirul Anam lagi.
Baik, Mas Anam, bagaimana Anda melihat kemudian karena ini sudah menjadi satu aturan tersendiri begitu ya.
Artinya kalaupun ada sanksi pidana begini tidak bisa membantu begitu besar atau tidak cukup efektif diterapkan ya, atau bagaimana?
Iya, nggak akan efektif, malah nambah persoalan.
Oke, seperti apa?
dan selalu diingat sebenarnya
Persoalan itu bagaimana maksudnya?
Kalau orang di penjara, memang sidangnya kapan?
Wong sidang online aja masih diatur.
Terus maksudnya kalau dia ditahan, memang tahanannya ada ruangannya, kan tidak ada.
Nah, makanya sebenarnya kalau ini saya luruskan nih.
Pasal 93 di Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 itu atau denda.
Jadi atau denda dendanya bisa diterapkan.
Tinggal memang Menkesnya.
Sebagai penanggung jawab di PP.
Bikin aturan yang lebih konkret.
Kalau dia keluar rumah kena berapa?
Kalau dia sendirian kena berapa?
Kalau rombongan kena berapa?
Kan bisa begitu.
Diterjemahkan aja pasal 93 itu.
Karena itu pidana kurungan atau denda.
Jadi itu pilihan sebenarnya.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, saya setuju dengan Pak Agus.
Ini juga posisinya Komnas.
Baru pertama kali ini dalam sejarah Komnas itu ngomong sanksi.
Belum pernah Komnas ngomong saksi sejak awal.
Tapi memang paketnya Komnas itu ada 18 rekomendasi.
Satunya sanksi, satunya bantuan hidup langsung.
Nah, bantuan hidup langsung itu untuk semua.
Untuk semua yang kena dampak.
Memang ada kelompok rentan.
Memang ada kelompok yang dampaknya lebih besar daripada yang lain misalnya.
Tapi semua kena dampak.
Nah, itu bisa dikasih layering.
Misalnya kalau tadi teman-teman ojek online kena iya.
Dan saya sangat apresiasi terhadap ibu tadi yang mengatakan juga memikirkan gopangnya kayak apa.
Terus bagaimana industri padat karya yang home industry misalnya.
Atau bagaimana yang buruh-buruh harian.
Jadi sejak awal kami ini.
Mintanya adalah kondisi darurat.
Dengan Perpu yang sekaligus diatur di Perpu itu adalah bagaimana bantuan langsung.
Terhadap masyarakat yang semua kena dampak.
Bukan perpu ekonomi menyelamatkan ekonomi dalam konteks COVID.
Nah, itu yang menurut saya paradigmanya memang agak lain gitu.
Harusnya ini perpunya perpu darurat.
Menanganin COVID ini kayak apa.
Darurat kesehatan kayak apa.
Yang di dalamnya ada insentif-insentif.
Jadi memang ada paket.
Dan kami juga sudah kirim surat.
Misalkan kalau ke DKI.
Kami kirim surat ke DKI.
Mengatakan bahwa memang harus memastikan bahwa semua orang.
Karena Pak Anies misalkan dalam pidato kemarin.
Mau memberikan insentif kebutuhan hidup langsung untuk beberapa aspek orang.
Kami ingatkan bahwa kebutuhan hidup langsung tidak boleh diskriminasi.
Karena itu penting.
Karena ini semuanya terdampak.
Bahwa ada dampak yang serius.
Ada yang enggak secara ekonomi ya.
Nah, itu soal layering lah.
Tapi intinya adalah.
Ini harus ada jaminan hidup.
Ya nggak bisa.
Bahkan ini sejak awal kami bilang.
Bahkan ketika pilihan PSBB,
Kami juga agak protes.
Kenapa nggak karantina?
Yang kami berikan kepada presiden.
Itu kami bilang pilihannya adalah karantina.
Dan juga bisa dilakukan secara proporsional.
Karena karantina di situ.
Ada jaminan hidup.
Kalau PSBB kan enggak.
Walaupun pada akhirnya.
Ada bagian yang mengatakan bahwa.
Memperhatikan kebutuhan pokok masyarakat.
Penduduk kalau istilah di PP-nya.
Itu titik komprominya lah.
Sekarang sebenarnya layering protokol.
Untuk mengatur kebutuhan hidupnya.
Ini kan di banyak daerah improvisasi.
Nah, menurut saya ini nggak boleh.
Ini harus tegas.
Pelaksana PP dan sebagainya.
Itu yang harus bertanggung jawab.
Ada daerah yang menjanjikan 250 ribu.
Ada yang daerah ngasih 50 ribu.
Itu niat baik.
Tapi apa ukurannya gitu?
Atau presiden yang bagi-bagi beras misalnya.
Itu kan nggak cukup.
Aksi jalanan kayak begitu.
Bahwa itu mengintrodusir.
Sebuah kesadaran boleh.
Spektrumnya adalah spektrum kebijakan.
Agar ini sistematis.
Dan agar PSBB ini efektif.
Ini akan semakin lama PSBB-nya.
Dan semakin kita semakin nggak karu-karuan nantinya.
Makanya butuh ketertiban.
Tapi sekaligus butuh bantuan hidup.
Dan jaminan hidup.
Agar orang juga nyaman di rumah.
Dan ini komplek loh.
Belum lagi soal pendidikan.
Soal pendidikan di rumah.
Yang ada orang tuanya.
Yang sekarang lagi kebingungan.
Tiba-tiba dia harus jadi ahli fisika.
Yang di sisi yang lain.
Dia harus mengerjakan pekerjaan-pekerjaan.
Tapi sering kali kan untuk.
Untuk kemudian bisa.
Agar lebih tertib.
Begitu agar tegas.
Perlu juga kan.
Kadangkala ada instrumen hukum.
Peringatan terhadap masyarakat.
Tidak hanya sekedar sanksi secara denda saja.
Ini mungkin yang menjadi pertimbangan juga.
Nggak mungkin sanksi penjara itu.
Nggak mungkin juga.
Karena rutannya juga penuh.
Kalau rutannya penuh.
Atau tahanan di kepolisian juga penuh.
Virus ini kan juga menyerang polisinya juga.
Pak polisi juga kena.
Virusnya kan nggak mau.
Kan virus ini kan nggak milih-milih orang.
Kalau dia berdekatan.
Dia nggak bisa jaga jarak.
Dia akan kena.
Coba bayangin kalau kan kasihan Pak.
Polisi atau petugas petugas lapangan yang lain misalnya.
Kalau dia memprotes itu.
Terus ditaruh di tahanannya.
Petugas yang jaga rutannya kan juga potensial kena.
Sudah menjaga ketertiban.
Dia juga kena.
Semuanya memang harus tertib.
Sanksinya ya denda itu.
Gampangannya misalnya begini.
Kan kita sudah mulai lumayan tertib nih.
Soal administrasi kependudukan.
Ketika memang penerapan dikasih sanksi.
Kalau pembayarannya bisa.
Bisa hitung waktu lah.
Kalau nggak bayar dendanya.
Kan bisa kayak begitu.
Orang harus dikasih ketaatan di situ.
Dendanya ini bisa cash, bisa.
Bisa suatu saat nanti.
Tapi dikasih catatan.
Jadi administrasi kependudukan.
Administrasi publik dan sebagainya.
Bisa jadi instrumen untuk pemberian sanksi sebenarnya.
Kalau nggak bayar dendanya.
Tagline-nya itu sekarang.
Kita tuh butuh kesehatan untuk semua saat ini.
Dan COVID ini musuh kita bersama.
Kalau kita menganggap ini.
Satunya bukan musuh.
Kan kalau dia nggak tertib.
Ini kan nggak hanya mengancam dirinya sendiri.
Kalau dia nggak tertib,
Juga mengancam orang lain.
Kalau dia suami mengancam istrinya.
Kalau dia istri mengancam suaminya.
Kalau dia anak juga mengancam orang tuanya.
Ini ngancam kita semua.
Mas Anam tahan dulu.
Saya ke Pak Agus.
Pak Agus tadi.
Saya bantu untuk kembali menjelaskan.
Tadi apa yang disampaikan oleh.
Dari Komnas HAM adalah.
Sulit untuk menjadi efektif.
Ada sanksi secara pidana ini.
Mungkin juga sama dengan apa yang Anda sampaikan tadi.
Karena ini akan justru akan menjadi masalah baru.
Tentang bagaimana ketegasannya.
Tentang bagaimana kesediaan akan lapasnya.
Begitu kalaupun ada yang harus dipidana.
Kemudian dendanya juga 100 juta rupiah.
Ada yang ingin Anda tambahkan dari soal itu?
Dari perspektif Anda?
Ini adalah persoalan disiplin.
Persoalan disiplin itu adalah denda.
Besarnya berapa silahkan tentukan.
Saya kasih contoh.
Yang Gage maupun masuk Transjakarta jalurnya itu 500 ribu.
Nanti mau berapa?
1 juta, 2 juta, terserah.
Saya contohkan di negara kecil seperti Jordania itu 10 juta.
Atau di negara lain.
Di Jepang juga ada berapa, saya agak lupa angkanya.
Sekarang tinggal terserah.
Itali pun sudah.
Jerman pun denda.
Nggak usah kita bicara pidana karena itu harusnya denda saja.
Tapi itu harus ada.
Kalau itu tidak ada.
Seminggu ini kita tidak hanya dipersuasif.
Setelah itu denda.
Kalau nggak percuma.
Kita membuat peraturan mana istilah berbelit-belit selama 1,5 bulan.
Dan kita lalu merebak seperti sekarang.
Itu nggak habis angka denda.
Ya, karena sudah menjadi sebuah aturan.
Jadi ya sudah diterapkan.
Meskipun mungkin di awal-awal.
Masih sebatas ditegur.
Begitu seperti tadi ada.
Alami ya, Pak Agus.
Ya, ditegur aja.
Setelah itu ya harus didenda.
Kalau enggak gimana?
Dan pembayaran juga harus dilihat.
Jangan terima gitu, nanti dikantongi lagi.
Pak Agus, di sisi lain.
Di luar soal aturan hukum yang kemudian.
Membayang bayangi masyarakat di wilayah yang diterapkan PSBB.
Seperti di DKI Jakarta.
Ya, tadi juga.
Mas Anam sempat menyoroti juga soal pemberian bantuan.
Bantuan sosial itu seharusnya juga diberikan.
Nah, soal bantuan-bantuan ini.
Yang kemudian mungkin belum semuanya mendapatkan.
Anda melihatnya bagaimana?
Ketika kebijakan PSBB sudah diterapkan.
Masyarakat yang terdampak.
Belum secara sepenuhnya.
Keringanan dan juga bantuan bantuan.
Yang seharusnya sudah didapatkan?
Ya, sekarang kan sudah saya katakan.
Sejak awal itu.
Mau sampai karantina.
Negara harus menjamin.
Masyarakat yang menjadi tidak bekerja.
Dan juga UMKM.
Nah, itu harus sudah.
Tapi sampai hari ini belum ada.
Tadi pagi di RW saya.
Saya cek ada 150 paket.
Dari 400 sekian yang kami minta di RW.
Oke, berarti sudah ada dari pemerintah.
Entah mungkin pemerintah daerah Jakarta Selatan.
Saya kebetulan tinggal di selatan.
Nah, sekarang apa lagi?
Itu harus ada.
Yang menjadi persoalan adalah data.
Yang biadab.
Adalah mengkorupsi data.
Sehingga sampai hari ini.
Tidak pernah selesai.
Kalau itu ada.
Itu mudah sekali.
Kan itu data real time.
Sekarang tidak ada yang meraba-raba.
Saya katakan dari kemarin.
Berikan saja makan.
Ada yang double.
Yang belum dapat.
Kalau untuk korupsi.
Nanti ngurusnya setelah ini selesai.
Kalau kita ngurus korupsi sama ini,
Datanya tidak ada.
Data yang ada.
Ada yang dapat double.
Karena negara tidak menyelesaikan.
Sehingga orang yang di covid.
Sudah dipenjara.
Dengan ini hambatannya adalah soal data.
Jadi sekarang terlepas dari data.
Mau Departemen Kementerian Sosial.
Apa itu yang dipaparkan.
Di Kemensos.
Berapa termasuk uang.
Yang ada di kartu prakerja.
Di kartu apa?
Dan ini besok mungkin.
Karena kan sedang diproses.
Kementerian Kesehatan.
Tidak semua kasih.
Semua masing-masing daerah.
Berikan dan tambah.
Uang dari pemerintah pusat.
Jangan pindah ibu kota.
Urus dulu orang ini.
Tentu kita akan tunggu.
harus jalan mas
Karena ini sudah diatur.
Jalan. Kalau tidak jalan.
Bubarkan aja itu.
Terima kasih banyak.
Agus, Bang Bagi.
Bergabung. Saya terakhir ke
Bagaimana Anda melihat ini ke depan?
Dan juga untuk masyarakat sendiri.
Akan terdampak dari segala aturan.
Yang pertama begini.
Untuk jaga jarak.
Sanksinya dengan ketat.
Hidup itu secara langsung juga harus diterapkan.
Karena nggak mungkin PSBB ini berhasil kalau tidak ada bantuan hidup secara langsung.
Itu yang dialami oleh beberapa negara di dunia ini yang gagal.
Misalnya kalau kita lihat ya, kita lihat misalkan India.
India kan sampai kayak begitu.
Karena memang bantuan hidupnya nggak segera dan mekanismenya nggak jalan dengan baik.
Atau di Italia misalkan di awal-awal.
Baru sekarang ini lebih bagus misalnya bantuan hidupnya.
Jadi tanpa bantuan hidup langsung nggak mungkin PSBB ini berhasil.
Yang kedua, tidak mungkin membangun kesadaran untuk bekerja semuanya.
Jadi memang COVID ini musuh kita bersama.
Kesehatan itu kebutuhan kita.
Kalau nggak ada kesadaran soal itu, juga nggak akan mungkin PSBB ini juga akan berhasil.
Makanya bangunan membangun kesadaran adalah bangunan paling penting sebenarnya.
Mengajak semua orang untuk bekerja sama bahu-membahu.
Tapi ya jangan lupa yang punya duit adalah negara, yang punya aturan adalah negara.
Ya sediain bantuan hidup langsung.
Kasih insentif kehidupan masyarakat.
Ya kan, bebas.
Kalau kemarin sudah ada tagline PLN misalnya, ya dipastikan dengan baik.
Sehingga masyarakat ketika nggak bekerja, tinggal di rumah,
Kalau Pak Jokowi misalkan bekerja di rumah, belajar di rumah, beribadah di rumah.
Membangun tiga hal itu, poin paling penting adalah bantuan hidup langsung.
Harus dipastikan menyasar semua orang.
Tanpa itu nonsen kita akan ngomong keberhasilan.
Kalau ini nggak berhasil saat ini kan 14 hari nih. Kalau
Kalau DKI bisa nambah lagi dan semakin lama.
Kalau semakin lama, keuangan yang kita keluarkan juga semakin besar.
Dan keresahan masyarakat juga semakin besar.
Kita lihat bagaimana penerapan sanksi ini di dalam kurun waktu PSBB ini.
Cak Anam, terima kasih.
Dan kita tentu akan juga tunggu dan kita dorong bersama untuk pemerintah.
Untuk memberikan bantuan terhadap masyarakat yang terdampak karena wabah COVID-19.
Dan juga aturan PSBB ini.
Terima kasih banyak Mas Hoirul Hanam, komisioner dari Komnas HAM.
Kami harus jeda terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News.